Sementara itu, lebih dari 900 Muslim Palestina di Gaza menggelar sholat gaib untuk jenazah Presiden ketiga Republik Indonesia B.J. Habibie di salah satu masjid di kota Jabalia, Gaza Utara.
Video yang diperoleh oleh Abdillah Onim, seorang aktivis kemanusiaan asal Indonesia yang menetap di Gaza.
Memperlihatkan ratusan warga, baik anak hingga orang tua, melakukan salat gaib serta doa untuk B.J. Habibie.
Dalam doanya, para jemaah meminta kepada Tuhan Yang Maha Esa agar mendiang Habibie diampuni dosa dan diterima segala amal ibadahnya.
Pembacaan doa sendiri dipimpin oleh ulama senior Palestina, Sheikh Mahmud Dardona.